Musisi campur sari Didi Kempot meninggal dunia dengan meninggalkan banyak karya musik dan.
Hingga kini masih dinikmati oleh masyarakat. 9 Desember 2021 kita Untuk mengenang sang suami dan karya-karyanya.
Yan Velia, istri mendiang Didi Kempot, membangun Museum Didi Kempot yang berisi karya almarhum.
Dan koleksi benda pribadinya. Penggemar mendiang Nike Ardilla ini membangun Museum Didi Kempot.
Karena terinspirasi Museum Nike Ardilla. Pembangunan museum pribadi Didi Kempot diakui Yan Velia murni
Menggunakan biaya sendiri. Diharapkan dengan adanya Museum Didi Kempot bisa menjadi obat.
Rindu masyarakat dan penggemar terhadap sosok Didi Kempot.
Isi museum antara lain karya-karya Didi Kempot, pakaian dan aksesoris saat pentas maupun sehari-hari.
Meja makan dan minum, kasur tempat tidur.
Penghargaan, foto dan lukisan Didi Kempot, serta barang-barang pribadi yang selalu dibawa mendiang.
Didi Kempot. Museum Didi Kempot diresmikan oleh Kepala Dinas Pariwisata Kota Solo. Ketiga anak
Mendiang juga ikut menyemarakan acara peresmian dengan bernyanyi. Didi Kempot lahir di Solo pada 30
Desember 1966 dan meninggal dunia pada usia 53 tahun pada 5 Mei 2020.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.